Makan bukan sekedar untuk mengenyangkan, namun juga harus memenuhi kebutuhan gizi sehari-hari.
Kalau dulu Anda sering mendengar slogan 4 Sehat 5 Sempurna, sekarang lebih dikenal sebagai PUGS atau Pedoman Umum Gizi Seimbang.
Di mana jumlah nutrisi yang dikonsumsi harus diperhatikan presentasenya agar seimbang dalam satu kali makan.
Jadi dalam piring itu kan bulat tuh.
Nah, nomor satu, coba tolong taruh di piringnya adalah ada sayur dan buah.
Oke, di separuhnya.
Nah, seperempatnya sebisa mungkin isinya protein.
Kita butuh banget protein saat ini.
Jadi protein dan sumber sayur dan buah itu penting banget didukung sama lemak bagus.
Jadi lemak bagus ada di mana?
Itu ada di ikan laut, itu mengandung omega 3.
ada di minyak zaitun, minyak canola, itu ada lemak bagusnya.
Nah, yang berikutnya ada karbohidrat.
Nah, karbohidratnya itu yang kita nggak usah terlalu banyak.
Mungkin porsi seperempatnya itu hanya karbohidrat dan sebisa mungkin bentuknya adalah karbohidrat kompleks. Kenapa?
Banyak orang masih salah kaprah dalam komposisi piringnya.
Di mana lebih mementingkan karbohidrat dalam setiap sajiannya.
Menurut Dr. Cindy, karbohidrat kompleks yang bisa Anda konsumsi adalah nasi merah, roti gandum,
Havermut atau kentang yang kadar gulanya tidak berlebihan.
Karena jika tubuh Anda mengandung gula berlebih, maka dapat menurunkan imunitas dan meningkatkan resiko terserang penyakit.
Di masa pandemi ini banyak orang mulai sadar akan pentingnya hidup sehat.
Dan mulai memperhatikan asupan gizi mereka.
Dan kini, restoran yang menyajikan makanan dengan hitungan gizi sudah banyak ditemui di kota-kota besar dan menjadi favorit banyak orang.
Kali ini saya mengunjungi gerai makanan sehat dan mencoba untuk mengikuti saran dari dokter dalam sajian makanan.
Di restoran ini menganut sistem make your own bowl.
Di mana Anda dapat memilih sendiri komposisi makanan yang ada dalam piring.
Banyak sekali pilihan makanan.
Mulai dari protein,
Seperti ikan salmon,
Sayuran seperti kale,
Dan untuk karbohidratnya, Anda bisa memilih nasi merah.
Atau nasi shirataki yang rendah kalori.
Saya mau mencoba untuk mengikuti anjuran dokter dengan memesan 3 sayur, 2 protein, dan 1 karbohidrat untuk menjaga imunitas saya.
Karena kan biasanya orang tuh mikir.
Wah, makanan sehat tuh rasanya tuh pasti kurang enak gitu.
Cuman ini kalian harus coba sih.
Karena tadi saya nambahin pakai topping honey mustard.
Jadi lebih endolita.
Setengah piring sayur dan buah.
Dan seperempat karbohidrat adalah yang paling ideal untuk semua orang.
Namun, jika Anda punya keluhan tertentu,
Anda bisa berkonsultasi terlebih dahulu kepada dokter gizi.
Sehingga nutrisi yang tubuh Anda butuhkan terpenuhi.
Sarah Ariyanti, Angga Cita Kesuma, Jakarta.